Penyesuaian harus dilakukan dalam segala aspek kehidupan, terutama di masa pandemi COVID-19, termasuk di antaranya dalam sektor bisnis.
Lalu apa saja yang laris manis di tahun 2021 ini dan bagaimana kemudian pola perubahan perilaku di tahun ini?
Kita akan bahas malam ini dalam ini dia, yang laris manis bisnis di tahun 2020.
Ya, ada empat karakteristik utama. Yang pertama adalah hygiene, low touch, low mobility, dan juga less crowd.
Ini menjadi satu aturan yang harus dipatuhi di era masa pandemi seperti saat ini.
Ini merupakan karakteristik di era pandemi.
Yang pertama kita akan bedah satu persatu. Yang pertama adalah higienitas.
Di mana virus corona ini membuat protokol kesehatan harus selalu dijalankan, termasuk di antaranya di
Kalau kita tahu banyak sekali penerapan CHSE, Cleanliness, Health, Safety, and Environmental Sustainability.
Ini harus dipenuhi dan juga harus jadi prioritas yang harus dilakukan oleh setiap pelaku usaha.
Karena apa? Ini kemudian akan menjadi preferensi dari para konsumen yang ada.
Dengan menerapkan protokol kesehatan yang baik, ini kemudian bisa menjadi branding.
Yang nanti dampaknya adalah menghasilkan kepercayaan dan loyalitas dari konsumen.
Yang kedua, kita akan bahas di bawahnya low touch.
Apa-apa sekarang kontak fisik harus selalu dihindari.
Kalau sebelumnya beberapa bisnis sifatnya itu high touch ya.
Misalnya pariwisata dan juga sektor sektor jasa.
Nah, sekarang di masa pandemi dan akan berlangsung juga di tahun 2021, harus selalu menyesuaikan dan juga mengurangi kontak yang ada.
Yang selanjutnya ini mirip-mirip juga, less crowd.
Siapa yang sudah
Kangen mungkin untuk nonton konser ramai-ramai, merasakan ambience-nya seperti apa.
Sabar dulu karena di tahun 2021 penerapan konsep ini harus terus dijalankan.
Sebagai salah satu cara memutus mata rantai penyebaran COVID-19 adalah dengan menghindari kerumunan.
Untuk itu bisnis hiburan pertunjukan, olahraga, transportasi publik ini harus terus menerapkan pembatasan jumlah kapasitas.
Gunanya untuk terus menghindari kerumunan.
Selanjutnya juga harus ada pembatasan mobilitas yang berpotensi menghambat penyebaran virus.
Oleh karena itu prinsip low mobility harus dilakukan.
Dari semua hal ini, rules yang baru dari karakteristik di era pandemi ini, solusi yang ditawarkan adalah dengan melakukan digitalisasi layanan.
Setelah tadi kita tahu bagaimana kemudian karakteristik di era pandemi.
Sama dengan tahun 2020.
Di tahun 2021 ini semuanya akan serba digital.
Dan ini pastinya akan juga mempengaruhi perilaku konsumen.
Ini kata kuncinya, perilaku konsumen.
Produsen pastinya menghasilkan setiap produk.
Itu gunanya adalah bagaimana kemudian memenuhi kebutuhan-kebutuhan dari konsumen.
Perubahan besar mulai dari gaya hidup baru.
Yang tadinya jarang di rumah, jadi harus selalu di rumah.
Masyarakat Indonesia menghabiskan waktu di rumah saja selama karantina di sepanjang tahun 2020.
Dan kita juga pastinya berharap bagi Anda yang tidak perlu banget untuk keluar rumah.
Mendingan di rumah aja.
Karena banyak aktivitas yang bisa dilakukan di rumah saja.
Dan nanti kita akan bahas ya apa saja aktivitas-aktivitas yang bisa dilakukan.
Selanjutnya ya, sekolah dari rumah, kemudian kerja dari rumah, belanja dari rumah, menikmati hiburan, ibadah, berobat.
Juga semuanya serba dari rumah.
Selanjutnya, ini adalah perilaku yang juga dilakukan tetap di tahun 2021.
Kembali ke bottom dari piramidnya ya.
Ini dia, atau artinya adalah kebutuhan konsumen ini kembali ke kebutuhan-kebutuhan dasar.
Sandang, pangan, papan, kesehatan menjadi yang utama yang akan dan terus dipenuhi.
Jadi jika Anda ingin berbisnis, mungkin bisa pilih di sektor-sektor tersebut.
Selanjutnya juga ini.
Yang juga terjadi di 2020 dan masih akan bertahan di 2021.
Karena hasil survei dari Nielsen menyebutkan bahwa aktivitas serba virtual ini makin memiliki nilai.
Kalau sebelumnya kadang kita enggan ya untuk bisa bayar, untuk bisa menyaksikan apa-apa yang virtual.
Tapi sekarang ternyata faktanya dari hasil riset adalah konsumen ini rela loh untuk membayar tiket.
Dan terakhir adalah empathic society.
Di mana solidaritas masyarakat ini juga meningkat di era pandemi.
Dari tadi data yang saya sampaikan berdasarkan dari riset dari Inventure.
Oke, selanjutnya kita akan bahas beberapa poin.
Ini tren perubahan perilaku di 2020.
Yang pertama dari sisi ekonomi.
Jadi semuanya pembayaran contactless, semuanya dari handphone.
Jadi prioritas saat berbelanja.
Dan selanjutnya adalah pandemi ini juga memberikan dampak bagi toko retail dan juga modern secara fisik.
bisa lihat ya disini bahkan ada berita
Di sini bahkan ada pertanyaannya nih.
Jangan-jangan di 2021 ini justru akan menjadi the fall of physical store.
Karena konsumen kan khawatir ya untuk belanja di toko offline.
Makanya penjualan e-commerce di e-commerce ini juga meningkat.
Selanjutnya untuk bidang kesehatan.
Kalau orang khawatir ke rumah sakit, jadinya berobat, konsultasi ke dokter.
Semuanya dilakukan secara digital.
Dan telemedicine ini menjadi alternatif utama untuk mengakses layanan kesehatan.
Startup kesehatan juga ini mulai booming dari datanya.
Kalau dulu mikir buat apa asuransi, saya merasa sehat.
Kalau sekarang ternyata asuransi kesehatan dan jiwa ini makin meningkat untuk purchase-nya begitu.
Dan masyarakat makin sadar bentuk asuransi ini adalah sebagai bentuk investasi bagi masa depan.
Selanjutnya kita bahas.
Di mana konektivitas dari internet yang lancar dan juga stabil kemudian menjadi tantangan.
Nah, ini nih peluang nih bagi provider untuk menyediakan kualitas jaringan yang terbaik.
Dan selanjutnya adalah tren langganan streaming juga meningkat.
Kalau untuk hobi, local tourism menjadi juaranya.
Karena kita kan lagi pembatasan nih, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Jadi wisata lokal menjadi primadonanya.
Jangan lupa kalau wisata terus terapkan CHSE, jaga jarak 3M, pakai masker dan juga terus mencuci tangan juga harus dilakukan.
Yang menarik ini selama masa pandemi dan akan berlangsung juga di 2021, home gardening, berkebun.
Bukan hanya hobi, tapi bisa juga jadi peluang bisnis.
mulai dari penjualan bibir kemudian kembali ke perusahaan
mulai dari penjualan bibit peralatan media tanam dan juga perlengkapan berkebun lainnya
Terakhir, kita akan menuju ke gaya hidup di mana ternyata pembatasan yang berlaku ini membuat kita harus di rumah saja.
Membuat konsumen ini yang suka ngopi-ngopi ternyata merasa lebih nyaman untuk mengonsumsi kopi yang bisa dinikmati di rumah dibandingkan dengan sebelumnya di kedai kopi.
Nah, ini jadi tantangan ya pastinya untuk para pemilik kedai kopi juga.
Yang masih harus berlangsung di tahun 2021.
Ada bahaya juga yang mengintai karena untuk bisa online learning ini kita memang harus tetap berada di rumah saja.
Sebagai upaya untuk mencegah bahaya terpaparnya virus.
Jadi untuk itu kuncinya adalah bagaimana menggunakan segala

Perubahan pasti terjadi dan sebagai konsumen maupun pelaku usaha, mau tidak mau kita harus menyesuaikan untuk terus tetap bertahan.
Lihat peluangnya seperti apa dari kondisi yang ada saat ini dan harus terus beradaptasi untuk bisa terus survive di masa pandemi, terutama di tahun 2021 ini ya.